Semburan air dengan tekanan tinggi menghebohkan warga di permukiman rumah di wilayah Cisaat, Kabupaten Serang, Banten.
Warga khawatir karena semburan disertai dengan bau belerang.
Semburan air dengan tekanan tinggi ini muncul pada hari Minggu kemarin.
Pemilik rumah yang tengah mengerjakan pemboran sumur kemudian melapor ke RT setempat lantaran.
Semburan air terus meninggi.
Warga di sekitar lokasi kejadian mengaku khawatir lantaran semburan air disertai dengan bau menyengat.
Dari informasi sementara yang didapat, semburan itu berasal dari gas dangkal yang sering terjadi.
Di sejumlah wilayah di Kabupaten Serang.
Untuk memastikan lebih lanjut, Dinas Energi dan Sumber Daya Alam Mineral Banten akan menerjunkan tim ke lokasi.
Kalau ngebor itu kedalaman di atas 30 itu seharusnya tidak boleh.
Warga juga nggak lapor.
Kemudian yang ngebor itu adalah dari perumahan lain.
Jadi nggak tahu wilayah sini.
Kalau dalam kedalaman 30 itu akan menimbulkan semburan gas campur belerang itu, Pak.